Polres Karo telah memeriksa 20 orang dan menetapkan 18 orang sebagai tersangka pelaku kerusuhan.
Di Rumah Tahanan Negara kelas 2 BK Banjahe, Kabupaten Karo, Sumatera Utara.
Tiga orang tersangka utama merupakan terpidana kasus narkoba dengan hukuman seumur hidup.
Satuan Reserse Kriminal Polres Karo masih terus melakukan pemeriksaan terhadap narapidana.
Dan tahanan lain yang diduga turut membuat kerusuhan di Rutan Kabanjahe termasuk memeriksa.